Aduh, iya jangan sampai sakit juga. Seperti puluhan santri di Pamekasan, Jawa Timur ini mendadak sakit dan bahkan pingsan setelah mendapat vaksin difteri akhir pekan yang lalu. Ya?
Kenapa ya? Itu dia jadi bahan interogasi nih, Prap.
Nah, belum dapat dipastikan apa penyebab sakit massal ini dan juga hubungannya dengan vaksinasi yang dilakukan.
Polisi telah menyita beberapa sampel vaksin untuk diperiksa lebih lanjut.
Diduga akibat keracunan vaksin difteri, puluhan santri Pondok Pesantren Kecamatan Kadur, Pamekasan, Jawa Timur mengalami sakit massal dan pingsan.
Sakit massal yang semula hanya terjadi di Pondok Pesantren Al-Farah meluas ke Pondok Pesantren Hidayatul Mubtadiin.
Para santri tersebut langsung dilarikan ke Puskesmas Larangan dan Puskesmas Kadur.
Kebanyakan yang sakit adalah santri putri.
Mereka mengalami gejala demam tinggi, mual, dan muntah-muntah.
Para guru menduga santrinya sakit akibat vaksinasi difteri.
Sebelumnya pada 10 Februari lalu mereka memang diimunisasi.
Menanggapi fenomena ini, Kepala Dinas Kesehatan Pamekasan Ismail Bey menyebut kasus ini baru pertama kali terjadi.
Ia pun enggan menghubungkan vaksin dengan santri yang pingsan.
Menurutnya, para santri pingsan karena faktor psikologis akibat rekannya yang juga pingsan.
kepala dinas kesehatan pamekasan ismail bey menyebut kasus ini baru pertama kali terjadi
Kepala Puskesmas Kadur yang bertanggung jawab atas vaksinasi. Selain itu, petugas telah menyita ratusan botol vaksin untuk diperiksa lebih lanjut.